Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Reinhard Sirait.
Kamis pagi Satuan Reskrim Gabungan.
Polresta Bogor Kota menggagalkan transaksi uang palsu di kawasan Bogor Timur, Kota Bogor, Jawa Barat.
Selain menangkap tiga orang pengedar dan juga pembeli,
Polisi juga menyita ribuan lembar uang palsu pecahan rupiah dan dolar.
Senilai 1,3 miliar rupiah yang siap diedarkan di wilayah Sukabumi, Cianjur, dan Bogor.
Sebelumnya, polisi mendapat laporan korban yang dijanjikan uang ganda dengan modus 1:2.
Di lokasi transaksi sebanyak hampir 10 juta rupiah.
Bahkan usai menangkap tiga orang pelaku, pengembangan berlanjut hingga wilayah puncak.
Dengan penggeledahan villa yang disewa para pelaku.
Hasilnya petugas menemukan tumpukan lembar uang baku cetakan dolar dan rupiah.
Berikut alat cetaknya mirip aset Bank Indonesia.
Hingga kini polisi masih mengejar sindikat pembuat dan pengedar uang palsu asal Cianjur itu.
Lantaran satu orang pelaku kabur.
Polsek Bogor Timur sama dengan Satreskrimnya.
Melakukan penangkapan terhadap 4 orang pelaku.
Yang diduga membawa lembar kertas dan juga uang.
Kemudian dari empat itu.
Satu melarikan diri dan tiga ditangkap.
Dan tiga kita bawa.
Dan kita dapati.
Ribu dan.
Seperti bisa dipotong menjadi 50 lembar dolar.
Sebanyak $1.
Kalau rupiah diperkirakan.
Kalau dirupiahkan sekitar.
1,3 miliar.
Dalam hal ini kita mendapatkan.
Informasi dari masyarakat.
Anggota Polsek Bogor Timur.
Mendapat informasi bahwa ada seseorang yang akan menukar uang.
Dua berbanding satu.
Jadi apabila dapat 100.000, dapat dua yang palsu.
Jadi 1:2. Oleh
Glasier Helheim di Greenland terekam mencair dan pecah.
Para ilmuwan khawatir perubahan iklim ini akan mengancam kota.
Pulau dan komplek industri di seluruh dunia yang berada di kawasan rendah.
Ukuran es yang terpisah dari gletser utama itu diperkirakan seukuran kota Manhattan.
Pecahan es tersebut mengalami proses pembentukan gunung es dari gletser.
Yang disebut calving.
Peristiwa itu disebabkan oleh pemanasan air laut.
Misi tersebut adalah bagian dari proyek.
Yang telah menghabiskan dana sebesar 30 juta dolar Amerika.
Atau sekitar 444 miliar rupiah.
Misi ini pun bertujuan untuk meningkatkan proyeksi kenaikan.
Kenaikan permukaan laut.
Dengan memahami bagaimana pemanasan laut dapat mencairkan lapisan es dari bawah.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Elvira Herunisa akan kami lanjutkan.
Usai jeda, sampai jumpa.